Jelang arus mudik Lebaran 2018.
Petugas kantor unit penyelenggara pelabuhan kelas 3 Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Melakukan uji petik ke sejumlah kapal feri angkutan Lebaran.
Petugas memeriksa kelengkapan dan kelayakan kapal angkutan penyeberangan Selat Bali.
Untuk meningkatkan keamanan dan keselamatan pengguna jasa kapal feri,
Saat mudik Lebaran 2018.
Petugas kantor unit penyelenggara pelabuhan kelas 3 Ketapang, Banyuwangi.
Di bawah naungan Kementerian Perhubungan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut.
Melakukan uji petik angkutan Lebaran ke sejumlah kapal feri.
Yang sandar di dermaga Landing Craft Machine atau LCM Senin siang.
Petugas langsung memeriksa keadaan mesin kapal.
Fasilitas pengamanan kapal, kelengkapan fasilitas penunjang,
Dan semua hal penting penunjang operasional kapal.
Selain itu, petugas juga memeriksa ruang kemudi untuk melihat kondisi kapal layar berlayar.
Dengan mengecek kecepatan dan mesin kapal.
Uji petik ini memang wajib kita laksanakan ya.
Untuk menciptakan suatu pelayaran yang baik.
Terhindar dari kecelakaan tentunya.
Kita siapkan kapal yang benar-benar memenuhi kriteria keselamatan.
Pelayaran.
Untuk memberikan kenyamanan pada pengguna jasa,
Petugas juga memastikan kebersihan kapal.
Serta memberikan fasilitas-fasilitas yang bisa dipakai oleh pengguna jasa di dalam kapal.
Kegiatan uji petik ini bertujuan untuk meningkatkan keamanan dan keselamatan.
Bagi para pengguna jasa yang akan melakukan mudik Lebaran 2018 di perairan Selat Bali.